Dua terdakwa kasus obstruction of justice, Hendra Kurniawan dan Agus Nurpatria, akan menjalani sidang kedua mereka dengan agenda pemeriksaan saksi dari jaksa penuntut umum.
Untuk informasi lengkapnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela. Bella, bagaimana persiapan sidang dan juga siapa saja saksi yang dihadirkan?
Bella, silakan dengan laporan Anda.
Baik, tampaknya masih mengalami gangguan komunikasi. Nanti kami akan mencoba kembali menghubungi.
Selamat pagi, Lady. Betul sekali tadi sekitar pukul 8.50 waktu Indonesia Barat, Hendra Kurniawan dan juga Agus Nurpatria tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Di mana hari ini sidang akan rencananya bermula akan mulai pukul 9.30 waktu Indonesia Barat. Namun tepat di belakang saya ini kami masih sama-sama menunggu.
Kehadiran dari kedua terdakwa untuk memasuki ruang sidang. Kalau misalnya kita melihat juga di belakang saya ini ada dua kursi di mana akan ada kemungkinan bahwa terdakwa akan menjalani sidang secara bersamaan begitu, karena keduanya memiliki pengacara ataupun tim kuasa hukum yang sama.
Namun sampai sekarang kami belum mengetahui karena kedua terdakwa belum juga sampai di dalam ruang persidangan.
Hari ini agenda sidang adalah pembacaan keterangan dari saksi penuntut umum.
Di mana majelis hakim akan.
Meminta 10 saksi, 5 di antaranya adalah anggota Polri, yaitu Tomser Kristianata, Munafir Bahtiar, Ari Cahya, Arianto yang merupakan anggota Polri.
Dan juga akan ada keterangan saksi dari Ketua RT Kompleks Polri yaitu Seno Soekarto dan dua security kompleks yaitu yang ada di Duren 3 Jakarta Selatan.
Di mana Hendra dan juga Agus ini telah melakukan tindak.
Pidana atau didakwa telah melakukan obstruction of justice ataupun menghalang-halangi proses hukum dalam pengungkapan kasus meninggalnya.
Ataupun pembunuhan dari Brigadir Yosua Hutabarat, yaitu jaksa penuntut umum mengatakan bahwa Hendra telah memerintahkan bawahannya.
Untuk menyisir CCTV yang ada di kawasan Kompleks Duren 3 Jakarta Selatan.
Hendra juga meminta agar bawahannya untuk mengikuti ataupun mempercayai skenario ataupun pernyataan dari Verdi Sambo.
Dalam awal pernyataan yang sudah dibuatkan.
Sementara itu untuk Agus menjadi koordinator lapangan, di mana Agus ini bertugas untuk menyisir seluruh CCTV yang ada di Kompleks Duren 3 Jakarta Selatan.
Ataupun tempat pembunuhan berlangsung dan juga di area luar Duren 3, di mana ia juga meminta keterangan dari saksi Irfan Widianto.
Untuk mengambil CCTV ataupun mengganti 3 DVR.
sementara itu hendra dan agus telah mencari tempat untuk menyisir cctv yang ada di kompleks u dua puluh tiga jakarta selatan
Memang baru saja kedua terdakwa Hendra dan juga Agus masuk ke dalam ruang persidangan.
Dan Anda bisa melihat bahwa keduanya sama-sama duduk di kursi bersebelahan.
Artinya adalah persidangan ini akan dilakukan bersamaan antara Hendra dan juga Agus.
Mereka berdua terlihat menggunakan baju berwarna hitam dan nantinya kita akan membahas lagi bagaimana persidangan berlanjut.
Keterangan dari saksi-saksi apakah nantinya.
Audio dari ruang persidangan ini akan dimatikan seperti sebelumnya.
Karena itu merupakan kewenangan dari Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Lady.
Terima kasih Bella Mulahela untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.